Penerapan protokol kesehatan di sekolah di Denpasar, Bali.
Kini menjadi bagian yang melekat pada keseharian bagi siswa.
Seperti yang terlihat di SD Harapan Nusantara Kamis pagi.
Seluruh siswa yang datang tetap diwajibkan memakai masker.
Cek suhu dan cuci tangan.
Atau memakai hand sanitizer sebelum masuk ke kelas.
Pengetatan protokol kesehatan bagi siswa dilakukan sebagai langkah antisipatif.
Untuk meminimalisir penularan hepatitis akut.
Yang kebanyakan menyerang anak-anak.
Dari sekolah itu yang pertama kita memberikan.
Pertama adalah bagaimana menguatkan mereka.
Yang pertama tentang pentingnya protokol kesehatan.
Sampai di sekolah mereka harus mencuci tangan.
Cek suhu dulu, cuci tangan.
Kemudian memakai masker dengan benar.
Dinas Kesehatan Provinsi Bali menyatakan belum ada laporan.
Atau temuan kasus hepatitis akut di Bali.
Namun Dinkes mengimbau semua kalangan agar mewaspadai penularan penyakit ini.
Terkait dengan anak sekolah juga ya.
Karena dari 0 sampai 1 bulan sampai 16 tahun.
Tentu kita akan ini.
kita sama dengan dinas kesehatan provinsi bali
Karena mereka juga biar bisa mengimbau guru-guru di sekolah-sekolah.
Ini kan kalau 16 tahun kan dari SMP, SD, SMP, mungkin sampai SMA ya ini ya.
Itu mereka bisa guru-guru juga mau mensosialisasikan.
Ketat juga anak didiknya.